Kalau parkir motor itu yang benar.
Kan motor saya juga pernah hilang.
Eh, gue lagi kesusahan.
Itu mah bukan marahin, Jak.
Gua gak perlu nasehat.
Sama si Ojak sama si Tati.
Oh, seperti itu.
Belum rem saya.
Lu udah daftar kurban belum?
Soalnya di kelompok gua.
Kurang satu orang.
Ya, telat dong gua.
Kalau si Tati sama si Ojak udah daftar ya?
Kagak tahu be.
Nanti tanya aja sendiri.
Iya.
Gua kagak lihat, Mai.
Saya tinggal duluan ya.
Iya, Bang Ojak.
Saya juga mau pulang.
Lu pada mau ikut korban tahun ini apa kagak?
Lagian kan lo sama Ojak belum pernah ikutan kurban sejak nikah.

Lu bisa gabung sama kelompok gua aja.
Satu orang dikenain 1,5 juta.
Ya abang baru menelpon kamu.
Abang habis tabrak orang.
kok bisa berke orang
Rem abang blong.
Terus orangnya gimana?
Ya bang udah taruh di puskesmas.
Ini abang balik dulu mau ngambil motor.
Kalau lu ketemu sama emak.
Jangan lo kasih tahu.
Urusannya bisa ribet.
Jadi laki lo nabrak orang lagi?
Tapi kata Bang Ojak jangan kasih tahu emak.
Laki lu tuh kenapa sih?
Baru aja kemarin nabrak istrinya si Marbun.
Sekarang udah nabrak orang lagi.
Laki lu apa-apaan sih?
Terus gimana tuh orang?
Kenapa tadi yang diomelin?
Ke mana motor gua?
Terima kasih ya.
Kanan atau kiri?
Kalau parkir motor itu yang benar.
Kan motor saya juga pernah hilang.
Gue lagi kesusahan.
Itu mah bukan marahin, Jak.
Gua gak perlu nasehat.
Terus kamu mau ngapain?
Akang tahu nggak rumah saya di mana?
Tis, lu tunggu bentar ya.
Jangan lama-lama ya, Jak.
Ya belum juga masuk.
Ya mana gue tahu. Yuk temenin gue cari dia. Ke mana, Jak? Ya mana gue tahu. Kalau gue tahu namanya bukan nyari, nyusul.
Ya, elah lama banget.
Ih, kenapa tuh orang?
Mbak, nasinya ada.
Enak aja lu manggil gue mbak.
Maaf, Pok, nasinya ada.
Ya udah, saya mau makan.
Eh, Mas, tangan lu kenapa tuh?
Tadi saya ditabrak motor sama tukang ojek.
Masya Allah, siapa?
Sendirian aja kamu, cuy.
Udah tahu masih nanya.
Ditawarin salah, nggak ditawarin salah.
Nyebelin banget sih, coy.
Oh, jadi lu saudaranya Ani?
Bukan, Pok. Dulu saya kerja di rumah Kang Bahar.
Kang Bahar itu punya anak namanya Teh Kinasih.
Teh Kinasih punya suami.